Salah satu infrastruktur penting yang ada dalam sebuah negara adalah keberadaan jalan raya.
Yang bisa menghubungkan satu daerah ke daerah lainnya.
Nah, di 78 tahun Indonesia Merdeka ini, bagaimana ya kondisi infrastruktur konektivitas yang menghubungkan antar daerah di Indonesia ini?
Kalau Indonesia dari tahun 1808 sudah ada jalan yang menghubungkan barat ke timur yang dibangun oleh Herman Willem Daendels.
Wah, zaman kolonial ya. Namun bagaimana ya di era kemerdekaan ini? Apakah ada juga infrastruktur yang dibangun oleh Negara Kesatuan Republik Indonesia?
Pastinya ada dong.
Betul sekali, yaitu Tol Trans Jawa ya.
Ya, yang sama seperti jalur Daendels.
Ini juga menghubungkan sisi paling barat Pulau Jawa ke sisi paling timur Pulau Jawa, dan yang ini bebas hambatan.
Salah satu yang penting juga selain jalan adalah ketersediaan sarana penunjang seperti ketersediaan bahan bakar minyak.
Supaya bisa jalan dengan lancar ya.
Nah, sekali lagi di 78 tahun Indonesia Merdeka ini bagaimana ya dari sumber bahan bakar minyaknya ini, apakah juga sudah menggunakan bahan bakar dengan bahan baku yang terbarukan?
Kita akan sama-sama lihat dengan jelajah kemerdekaan dari sisi barat Pulau Jawa sampai sisi timur Pulau Jawa.
Ya, mengisi kemerdekaan dengan pembangunan.
Salah satunya adalah infrastruktur konektivitas antar daerah.
Seperti akses perhubungan jalur darat.
Tidak hanya infrastruktur yang dibangun saja, namun bagaimana juga fasilitas pendukungnya.
Nah, kami pun ingin melihat langsung bagaimana kondisinya.
Kami pun memulai dari jalur ujung barat Pulau Jawa, baik di jalur Trans Jawa maupun jalur Daendels.
Dalam sebuah perjalanan selalu dimulai dari langkah pertama.
Begitu pula petualangan kami menyusuri jejak sejarah The Grote Postweg.
Atau Jalan Raya Pos yang mulai dibangun oleh Gubernur Jenderal Hindia Belanda, Herman Willem Daendels sejak tahun

Anyer menjadi salah satu lokasi proyek ambisius Herman Willem Daendels digarap.
Dan titik 0 km ini adalah penanda perjalanan panjang 1000 km dari Anyer ke Panarukan.
Dari titik ini pula kami akan memulai perjalanan panjang jelajah kemerdekaan kami hingga ke ujung timur Pulau Jawa.
Nah, kalau Wida akan memulai perjalanan dari mana ya?
Oke Angga, mari kita mulai jelajah kemerdekaan ini.
Dengan melakukan perjalanan dari ujung barat Pulau Jawa.
Ke ujung timur Pulau Jawa.
Dan kami akan melakukannya melalui Tol Trans Jawa.
Dan kami akan memulainya dari gerbang tol terbarat.
Dari Tol Trans Jawa.
Yakni di gerbang tol Merak.
Ya, meskipun titik nol dari Trans Jawa berada di tengah kota Jakarta.
Yakni di Cawang Jakarta.
Namun, gerbang tol paling barat dari Tol Trans Jawa dimulai dari gerbang tol Merak, Banten.
Perjalanan ke timur pun melalui ruas tol Jababeka, Jakarta, Banten, Bekasi, hingga Karawang.
Ruas tol ini melewati ibu kota DKI Jakarta.
Lanjut ke timur ke kawasan industri Cikarang Bekasi hingga Karawang.
Pengadaan infrastruktur konektivitas memang menciptakan peluang penciptaan kawasan industri baru.
Maupun pengembangannya. Yang berkembang kembali.
Barat itu jadinya adalah kawasan industri.

Yang ke timur itu adalah kawasan industri.
Makanya kita ketemu ada Jababeka, ada Deltamas, kemudian yang lain-lain yang ada di Lippo, di sekitar Cikarang.
Nah, itu lebih bergeraknya adalah township dengan basisnya adalah kawasan industri.
Jadi kawasan industrinya bertumbuh dulu, baru kemudian diikuti oleh
rumah, kemudian diikuti oleh komersial.
Monica Kusnova Green mencatat adanya ruas tol mampu menciptakan kawasan industri.
Seperti ruas tol Jakarta Cikampek semenjak 1998 hingga 2000 beroperasi 12 kawasan industri.
Dan sejak tahun 2008 bertambah 7 kawasan industri.
Dari Anyer yang identik dengan pemandangan pantai, kami lalu memasuki wilayah industri di Cilegon.
Sepanjang perjalanan sejauh kurang lebih 20 km, kami menemui banyak sekali pabrik yang menjadi tulang punggung perekonomian Banten dan juga Indonesia.
Keberadaan infrastruktur jalan sudah sejak lama menjadi salah satu faktor berkembangnya suatu daerah.
Sama halnya dengan keberadaan Jalan Raya Pos di zaman dahulu kala.
Saya bisa mengatakan itu cikal bakalnya.
Kemudian dari jalan itu kan terinspirasi pembuatan jalan tol.
Semuanya pasti berawal dari jalan raya, de Grote Postweg ini tadi.
Jadi ketika jalan raya pos ini dibangun, orang-orang pasti pertama akan komplain dulu ya.
Tapi kemudian kok melihat, loh kok banyak manfaatnya.
Dari situ muncullah.
Setelah melewati Cilegon, Serang, dan Tangerang dengan jarak kurang lebih 110 km.
Akhirnya kami tiba di Jakarta.
Batavia atau Jakarta Tempo dulu merupakan salah satu kota yang penting dalam sejarah pembangunan Jalan Raya Pos.
Perhentian pertama kami berada di kota Jakarta, tepatnya di Gedung Pos yang dibangun tahun
Jalan pos atau Postweg yang dibangun oleh Daendels.
Salah satu fungsinya adalah untuk mengirimkan surat dari Batavia ke arah timur dan barat Pulau Jawa.
Papua.
Meski di awal pembuatan jalan ini ditujukan untuk kepentingan militer.
Namun, jalan raya pos lebih banyak diperuntukkan untuk mengirim barang atau surat.
Karena setelah jalan ini rampung, bisa menghemat waktu perjalanan dari Batavia menuju arah timur Pulau Jawa.
Jadi dulu Surabaya ke Batavia itu memakan waktu 2 mingguan perjalanan naik kereta ya.
Kereta ditarik kuda maksud saya itu ya.
Tapi setelah jalan tersebut dibuat hanya membutuhkan waktu 3 hari, bahkan maksimum hanya 7.
Hari saja.

Jalanan, bahan bakar minyak.
Jadi salah satu komponen terpenting dalam ekspedisi jelajah.
Kemerdekaan.
Ini. Kami memilih bahan bakar minyak dengan konsep ramah lingkungan, yakni Pertamax Green 95.
Produk baru kami, Pertamax Green RON 95 ini, merupakan produk inovasi kami yang mengandung
Etanol yang merupakan bahan bakar terbarukan. Ini bentuk komitmen Pertamina untuk mendukung.
Program bauran energi yang terbarukan, dalam hal ini menuju net zero emission Indonesia 2050.
Selain itu, Pertamina memberikan opsi pilihan kepada konsumen agar bisa memilih varian-varian.
Produk sesuai kebutuhannya, baik dari mulai RON 92, RON 95, dan kita juga ada RON 98. Yang menjadi
Salah satu pertimbangan lain adalah Pertamax Green ini memberikan sensasi akselerasi yang
Berbeda, karena ini satu-satunya produk di Indonesia yang mengandung etanol. Diluncurkan sejak akhir
Juli 2023 hingga pertengahan Agustus 2023, Pertamax Green 95 bisa didapatkan di beberapa SPBU di DKI.
Jakarta, Surabaya, Sidoarjo, Jawa Timur. Data dari Pertamina, rata-rata penyaluran Pertamax Green 95
Hingga 14 Agustus 2023 perharinya sekitar
5.000 liter. Total penyaluran sejak pertama kali diperkenalkan hingga 14 Agustus 2023 mencapai lebih
Dari 110 ribu liter. Iya, kebetulan ya bumi kita kan udah panas nih ya. Kalau bisa kita mulai dari
Diri sendiri kita aja lah untuk menjaga bumi kita ini biar lebih ramah, biar lebih enak kita tinggali.
Lagi kayak gitu. Iya. Salah satunya lah BBM. Iya, lebih ya, melalui BBM ini kita coba lah kayak gitu. Iya. Saya dapat informasi bahan bakar ini pakai di
Etanol kan, ya etanol kan bahan bakarnya itu kan bahan bakunya kan alkohol. Selayaknya, logikanya saya.
Sebagai orang teknik itu alkohol gampang terbakar. Jadi saya mau nyoba. Ini juga saya baru isi 2 kali.
Ternyata ya bagus sih, jadi mobil juga waktu ditarik nggak ada delay-nya gitu.
Ya, sesuai dengan 95-nya. Setelah mengisi bahan bakar,
Perjalanan menyusuri Jalan Daendels pun dilanjutkan. Laju kendaraan menuju Bandung melalui jalur Puncak.
Dapat dilalui dengan mulus dan tanpa tantangan. Ini menjadi salah satu bukti keandalan bahan bakar.
Pertamax Green di jalanan yang menanjak untuk mobil bertransmisi otomatis. Jalur Daendels menuju Bandung.
Merupakan sebuah anomali karena merupakan satu-satunya jalan yang tidak menyusuri wilayah.
Pantai utara Pulau Jawa. Hal ini diyakini para sejarawan.
Karena Cianjur dan Bandung merupakan daerah penyuplai sayuran dan kopi untuk para
Petinggi Hindia Belanda, sehingga dibutuhkan jalur khusus untuk mengirimkannya ke Batavia.
Dalam perjalanan, kami pun melalui dua istana presiden di Buitenzorg atau Bogor, serta di
Cipanas, Kabupaten Cianjur. Memasuki kota Bandung, kami melewati Jalan Asia Afrika serta Jalan Braga.
Yang masih dikenal sebagai Jalan Raya Pos oleh masyarakat.
Bandung. Sebelum memasuki Cirebon dan menuju ke Jawa Tengah, terdapat sebuah jalan bersejarah.
Yang memiliki sebuah patung yang bercerita tentang Jalan Daendels. Di Jalan Cadas Pangeran.
Kabupaten Sumedang terdapat sebuah patung yang memperlihatkan Pangeran Kornel, Bupati Sumedang.
Sedang berjabat tangan dengan seseorang yang dalam buku Pramoedya Ananta Toer disebut sebagai Herman Willem Daendels. Meski
Belum ada literatur resmi yang menyatakan kebenaran hal tersebut, tapi setidaknya patung atau prasasti
Ini menunjukkan bahwa Jalan Cadas Pangeran juga dibangun tidak jauh dari masa pemerintahan Herman.
Willem Daendels di Indonesia. Kisah perjuangan masyarakat menentang pembangunan Jalan Daendels ini.
Menurut penelusuran para ahli, hanya terjadi di wilayah Cadas Pangeran karena pembangunannya.
Menelan banyak korban dari masyarakat.
Ada seorang pembesar pribumi yang berani menghunus kerisnya di hadapan Daendels.
Sementara di tanah Jawa, artinya mulai Jawa Tengah hingga Jawa Timur, saya tidak melihat.
Sepotong pun kalimat yang mengatakan ada bupati yang berani melawan Daendels.
Untuk tim Trans Jawa juga melanjutkan perjalanan menuju ke timur, termasuk melewati titik nol.

Semenjak 20 Desember 2018, Tol Trans Jawa sudah menghubungkan Merak, Banten hingga Probolinggo,
Sementara untuk penyediaan bahan bakar minyak sepanjang jalur ini, data dari Pertamina menyebutkan.
Sepanjang jalur tol Trans Jawa dari Merak hingga Surabaya beroperasi 39 SPBU, termasuk.
Rata-rata per hari disalurkan lebih dari 2.800 kiloliter BBM. Pertamax Green RON 95 ini, kami menyiapkan saat ini Jakarta dan Surabaya. Kami akan menyiapkan di wilayah Jawa Tengah, jalan tol pasti, karena rute pasokan daripada etanol kami sendiri itu.
Di rute-rute jalan Trans Jawa. Sehingga kami menyiapkan pasokan ini, pola suplainya kita sesuaikan dengan kebutuhan dan kita sesuaikan dengan pola mobilisasi daripada masyarakat sesuai kebutuhannya.
Baik dari mulai RON 92, RON 95, dan kita juga ada RON 98.
Perjalanan melalui tol Trans Jawa ke arah timur pun kami lanjutkan.
Perjalanan di tol identik dengan pemandangan sebatas jalur jalan.
Namun sebenarnya terdapat beberapa rest area.
Justru bisa menjadi objek wisata.
Salah satunya di rest area 260B atau biasa dikenal dengan rest area Heritage Banjaratma.
Kami pun mengisi bahan bakar minyak kembali di SPBU Pertamina di rest area ini.
Sembari mengisi bahan bakar, kami menemukan kawasan bekas pabrik gula Banjaratma Brebes ini.
Tetap dipertahankan nilai historisnya sebagai daya tarik wisata.
Sisa bangunan kolonial yang terus.
Dipertahankan menjadi daya tarik nan estetik.
Selebihnya juga akan ditemukan berbagai tenan yang menyajikan produk lokal.
Ya, telur asin khas Brebes.
Bawang merah hasil panen petani Brebes.
Dan berbagai kuliner, kerajinan, dan batik dari UMKM Brebes.
Dan sekitarnya pun mendapat tempat pemasaran di rest area yang didatangi ribuan orang setiap harinya ini.
Data dari PT PP Sinergi Banjaratma selaku
Pengelola rest area ini tak kurang 125 UMKM lokal yang setiap hari bisa memasarkan produknya.
Dan sekitar 600 karyawan yang mendapatkan lapangan pekerjaan di rest area seluas 10,6 hektar ini.
Alhamdulillah bisa membuka peluang kerja buat masyarakat Banjaratma.
Dan membantu bos-bos tenan menjadi bos. Oh, luar biasa iki bose iki. Jadi iki aku pesen telur asin, telur asin. Telur asin yang ini bakar, yang ini rebus, yang ini pindang. Biasanya bestsellernya yang ini. Oh, luar biasa. Rame ya. Rame. Ramenya apa? Sabtu, Minggu.
Libur apa tiap hari? Enggak, kalau tiap hari sedengan. Kalau Minggu rame, omsetnya.
Banyak. Alhamdulillah. Berada di rest area yang berada di Jawa Tengah ini pun
Kami menemukan pelaku perjalanan.
Dari berbagai daerah.
Termasuk komunitas downhill asal Bandung.
Yang baru saja melakukan perjalanan dari Gunung Ijen, Banyuwangi, Jawa Timur.
Jadi ini dari Bandung melakukan kompetisi ya.
Downhill di Ijen, Banyuwangi.
Berangkatnya pakai motor.
Terus habis itu pulangnya lewat Trans Jawa begitu ya.
Jadi luar biasa ya keliling jalur Daendels sama Trans Jawa.
Yes, betul, itu Jalu Dendes.
Masya Allah, keren banget.
Kalau yang suka riding tuh wajib coba itu.
Udah gitu selama perjalanan tempat makan banyak.
Tempat istirahat banyak.
Terus yang penting tuh suasana keindahan alamnya, wah keren, keren, bagus banget.
Kalau itu kan di Dendelsnya.
Kalau di Trans Jawanya gimana?
Ketersediaan bahan bakar, terus kemudian fasilitasnya gimana, Bang?
Nah, kita kan masuk tol itu dari ujung banget ya di Probolinggo ya itu tuh.
Nah, kita masuk ke tol, rest area udah lengkap semua.
Udah ada kita sempat berhenti 2 kali sampai 3 kali untuk ngisi bahan bakar sama ya amunisi ini juga ya.
Biar nggak masuk angin gitu kan.
Dan itu sangat mudah dan memang semuanya fasilitas sudah ada.
Jadi kayaknya udah well banget gitu. Oke, BBM udah ya, nggak ada yang antri langka atau gimana? BBM nggak ada yang ngantri tadi. Semuanya.

Biasa dinikmati juga oleh pengendara roda dua. Seminggu itu biasa isi 4 sampai 3 kali, ini cuma 3 sampai 2 kali aja. Lebih irit aja sama lebih enteng di mesin. Entengnya kayak gimana, Mbak? Tarikannya tuh lebih enteng, lebih enak gitu. Karena oktannya kan lebih tinggi, jadi tarikannya juga enteng, jatuhnya juga lebih irit. Dari Surabaya, perjalanan kami lanjutkan menuju ke ujung timur.
Tol Trans Jawa. Hingga pertengahan bulan Agustus 2023, Tol Trans Jawa telah menghubungkan Merak, Banten hingga Probolinggo, Jawa Timur. Beberapa ruas tol juga melewati kawasan
Jawa paling timur di Probolinggo.
Kami pun ingin meninjau langsung.
Proses pembangunan ruas tol terakhir.
Transjawa, ruas tol Probowangi.
Ya, meskipun cakupan dari tol Trans Jawa.
Hingga pertengahan tahun 2020.
Ini belum sepanjang.
Dari ruas jalur.
Daendels. Namun begitu, dari berbagai
Kajian, termasuk kajian dari BPJT.
Atau Badan Pengatur Jalan Tol.
Ini menyatakan dengan melalui
Tol Trans Jawa, maka akan mendapatkan.
Banyak efisiensi, di antaranya adalah.
dan di pertengahan tahun dua ribu dua puluh tiga
Ini proses pembangunan dari tol.
Trans Jawa terus dilakukan.
Termasuk di tempat saya berada saat ini.
Ini adalah di ruas tol.
Ya, ini adalah Probowangi.
Dan masih dalam kajian BPJT sendiri.
Dari Trans Jawa ini sudah jadi.
Maka akan menghemat.
Waktu tempuh. Seperti misalnya.
Dari Surabaya, Banyuwangi.
Bila biasanya melalui jalur Dendels.
Ini berkisar membutuhkan waktu.
Melalui tol Trans Jawa.
Ditempuh hanya sekitar 3 hingga 4 jam.
Ini terdiri dari dua tahapan.
Pengerjaan. Tahap pertama.
Akan menghubungkan hingga Besuki.
Dan ditargetkan rampung akhir tahun 2025.
Pembangunan ini pun membutuhkan.
Partisipasi dari berbagai pihak.
Proyek yang mulai dikerjakan.
Sejak tahun 2017 ini pun.
Masih mendapatkan kendala utama.
Di pembebasan lahan.
Dari segala pihak.
Baik pemerintah daerah.
Pemerintah pusat, masyarakat.
Untuk ikut mendukung.
Tercapainya selesainya target.
Pembangunan jalan tol Trans Jawa ini.
Khususnya di kami.
Di jalan tol Probolinggo Banyuwangi.
Sesuai dengan target.
Yang ditetapkan pemerintah.
Mungkin itu, Bu.
Ya, dalam jelajah kemerdekaan ini,
Kami pun menemukan bahwa.
Pengisian pembangunan dalam kemerdekaan ini.
Tidak hanya bergantung pada pemerintah saja.

Namun semua komponen dalam negeri ini.
Harus mendukung untuk berpartisipasi.
Dirgahayu Republik Indonesia ke.
Terus melaju untuk Indonesia Maju.
Perjalanan terakhir menuju ke wilayah Panarukan.
Di Kabupaten Situbondo, Jawa Timur.
Membutuhkan bahan bakar tambahan.
pertama skrin yang diperlukan
adalah bahan bakar tambahan
yang diperlukan adalah
bahan bakar tambahan
bahan bakar tambahan
bahan bakar tambahan

sejak pengisian pertama

Baru habis setelah menempuh perjalanan.
Selama 510 km.
Setiap 1 liter Pertamax Green.
Mampu menempuh jarak perjalanan.
di jalur dendels sejauh dua belas empat belas km

Perjalanan kami melalui jalur Daendels.
Sejak dari Semarang, Jawa Tengah.
Menuju Surabaya hingga Panarukan.
Menempuh jarak sekitar

Saat pembangunannya dulu,
Melibatkan ribuan warga dengan upah yang
Sangat minim, bahkan banyak masyarakat.
Yang melakukannya tanpa bayaran.
Dari perjalanan panjang ini, kami memahami.
Bagaimana beratnya perjuangan.
Masyarakat di tanah Jawa.
Untuk mewujudkan ambisi besar.
Sayangnya hanya sedikit prasasti.
Atau pengingat bahwa jalan ini.
Merupakan bagian dari sejarah bangsa Indonesia.
Biar kita ini tidak kehilangan identitas.
Saya rasa kok perlu ya.
Ditulis.
Jalan Daendels gitu ya.
Bukan untuk mengenang si Daendelsnya itu.
Bukan, tapi mengenang bagaimana.
Ribuan rakyat tanah Jawa.
Demi pembuatan jalan ini.
Gitu.
Matahari sudah mulai tenggelam.
Tidak terasa sudah hampir 3 hari.
Kami melakukan perjalanan.
Menyusuri sebagian besar.
Pantai utara Pulau Jawa.
Kini kami telah tiba di akhir perjalanan.
Setelah melalui perjalanan
Sejauh 1.129 km.
Di Monumen 1000 km.
Setelah sebelumnya melalui banyak kota.
Mulai dari Anyer ke Jakarta.
Kemudian ke Bogor, Bandung, Sumedang.
Kemudian ke Semarang.
Sekarang sudah tiba di Kabupaten Situbondo.
Dan di kesempatan ini saya ingin mengucapkan.
Dirgahayu Republik Indonesia.